Bersepeda kini tengah digandrungi oleh sebagian masyarakat, khususnya dalam penerapan masa new normal atau PSBB fase transisi di ibu kota Jakarta.
Menurut data hasil pengamatan yang dilakukan oleh Institute for Transportation and Development Policy ITDP.
Pertumbuhan pengguna sepeda pada jam sibuk atau sekitar pukul 6 hingga 8.30 pagi di hari kerja di masa PSBB transisi telah naik hingga 1000%.
Atau dari semula rata-rata 21 pesepeda, kini menjadi 235 pesepeda.
Ruas jalan yang paling sering dilalui adalah yang sudah dilengkapi dengan jalur khusus sepeda.
Seperti Bundaran Senayan menuju Bundaran Hotel Indonesia Jakarta Pusat.
Jika disimpulkan, mereka adalah masyarakat yang menggunakan sepeda sebagai moda transportasi alternatif.
Untuk menuju ke kantor atau bike to work dikala adanya pembatasan penggunaan transportasi umum.
Fenomena ini ditangkap
Oleh ITDP untuk membuat gerakan peminjaman sepeda gratis atau sepeda berbagi.
Yang dapat digunakan oleh masyarakat untuk menunjang kebutuhan baik menuju tempat kerja maupun rekreasi.
Jadi sebenarnya memang kami terinspirasi dari konsep Land a Bike.
Di mana mereka kan memang meminjamkan gitu ya dari orang yang punya sepeda berlebih atau sepeda yang tidak terpakai.
Kepada tenaga kesehatan gitu yang memang sangat membutuhkan sepeda di kondisi pandemi.
Meski peminjamannya masih berbasis manual,
Mekanisme untuk bisa menggunakan sepeda yang disediakan.
Yakni menggunakan aplikasi WhatsApp yang tertera di akun Instagram atau Twitter.
@sepedabberbagi.
Calon peminjam hanya tinggal mengisi data yang diminta.
Dan juga memfoto kartu identitas sebagai jaminan keamanannya.
Setelah itu, peminjam bisa langsung mengambil sepeda yang terlebih dahulu dibersihkan.
Menggunakan cairan disinfektan sebagai bagian dari protokol kesehatan.
Saya minjem baru pertama kali sih hari ini.
Menurut saya sih mekanismenya mudah untuk meminjam.
Di sini di TDP-nya.
Salah satunya sih ini kan lagi mumpung new normal juga.
Pengen ini juga sih, pengen rekreasi juga.
Jam operasional peminjaman sepeda berlaku pada hari kerja mulai pukul 7 pagi hingga 7 malam.
Saat ini, pengguna bisa mengambil unit sepeda yang tersedia di kantor ITDP.
Kawasan Menteng, Jakarta Pusat, dan mengembalikannya ke tempat yang sama.
Atau ke tempat parkir sepeda di stasiun MRT Bundaran HI.
Setelah semuanya udah siap, ngisi form udah siap, sepeda juga udah dicek.
Udah dibersihkan juga dengan disinfektan.
Sekarang saatnya saya mau jalan-jalan dengan sepeda berbagi ini.
Nah, tapi berhubung memang belum disediakan helm,
Beberapa masyarakat mungkin harus menyediakan helm terlebih dahulu sebelum menggunakan sepeda.
Saat ini, ada 5 unit sepeda yang bisa dipinjamkan.
Namun, ITDP telah bekerja sama dengan komunitas sepeda Bike to Work.
Untuk menyediakan lebih dari 20 unit sepeda gratis kepada masyarakat di waktu mendatang.
Jakarta sendiri baru memiliki 63 km jalur sepeda yang telah dibuka dalam tiga fase.
Dari target 545,8 km jalur sepeda.
ITDP juga tengah mendorong pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Guna meminta kepada gedung-gedung perkantoran dan juga restoran dengan lahan parkir luas.
Agar bisa merangsang penggunaan sepeda lebih luas lagi.
Itulah tadi pengalaman saya menggunakan sepeda gratis.
Atau sepeda berbagi ini.
Walaupun saat ini jumlahnya masih terbatas.
Harapannya sepeda dan juga tempat parkirnya bisa semakin diperluas lagi.
Agar Jakarta bisa semakin hijau.
Albi Pratama, Warsa, Jakarta.